Sekarang kita yang pegang. Iya, Bang. Saya tunggu laporannya hari ini.
Bang Edi nyuruh saya ketemu pengelola pasar.
Bilang kalau urusan retribusi, keamanan sama parkir, sekarang kita yang pegang.
Kamu ikut saya, ajak satu atau dua orang yang lain.
Halo, saya butuh tambahan satu atau dua orang buat dampingin Kang Reno.
Mau ketemu pengelola pasar. Kenapa cuma satu atau dua?
Kenapa gak tiga aja sekalian?
Tim saya Trio Kwek Kwek. Boleh.
Yayat lagi ke sini.
semarang semarang semarang
Không.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Kantornya di mana?
Mau menghadap beliau?
Selamat siang, Bos.
Saya bisa kerja lagi di sini?
Waktu itu kan bos pernah ngajak saya.
Buat balik lagi ke sini.
Di jalur bis sudah ada tiga orang.
Di jalur angkot juga sudah ada tiga orang.
Itu sudah cukup.
Berarti saya nggak bisa.
Kalau kamu mau ngusir Usep.
Dia bukan anggota kelompok kita.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Saya nggak tega.
Kalau harus ngusir orang.
Kak Ujang sama Kang Cecep lagi pergi.
Kang Ujang sama Kang Cecep.
Kabar katanya Kang Ujang, Kang Cecep.

Kang Pipit meninggal.
Jangan di sini, panas.
Di ruang tamu aja.
Saya kalah main game.
Kamu kenapa masih di sini?
Jangan bengong aja.
Cepat bikin teh manis anget buat Teh Serena.
Yang lain kerja lagi.
Saya aja yang nemenin.
yang lain kerja lagi
Mak.
Nggak bisa ngambil keputusan sekarang.
Saya mau istihara dulu.
Biarpun gak begitu kenal.
Waktu dulu Kang Pipit masuk rumah sakit.
Saya di situ tahu.
Kalau Kang Pipit bukan sekedar teman Kang Mus.
Saya nggak tahu sejarahnya gimana.
Mereka aslinya cuma temen.
Tapi pedulinya lebih dari saudara.
Penjara.
Seperti satu keluarga.
seperti satu keluarga
seperti satu keluarga
seperti satu keluarga
Saya ikut merasa sedih.
Kehilangan salah seorang anggota keluarga mereka.
Anggota ABC versi aksi berantas copet.
Aksi berantas copet.
Kerjaannya nangkepin copet.
Gak usah dipikirin.
Nggak usah dibahas.
Kita cari angkot lain, kita operasi.